Ajudan Kapolda Gorontalo, Briptu Ruli Firmansyah, ditemukan tak bernyawa dengan luka tembak.
Di dalam mobil dinasnya yang terparkir di Jalan Gor Desa Ombulo, Gorontalo pada Sabtu 25 Maret lalu.
Polisi menduga staf Spripim Polda Gorontalo berusia 28 tahun ini tewas bunuh diri.
Akibat permasalahan asmara dengan mantan kekasihnya yang merupakan polwan di Detasemen Khusus 88 Mabes Polri.
Hal itu terlihat dari chattingan korban yang ada di dalam handphone miliknya.
Pertengahan Maret lalu diduga depresi akibat masalah keluarga.
Seorang mahasiswi Universitas Indonesia juga meninggal dunia usai loncat dari apartemennya di kawasan Kebayoran, Jakarta Selatan.
Sebelumnya, korban sempat mengunggah permohonan maaf di akun media sosialnya.
Kasus bunuh diri juga terjadi di Banyuwangi, Jawa Timur, akhir Februari lalu.
Seorang bocah 11 tahun mengakhiri hidupnya dengan seutas tali.
Keluarganya menyatakan anak yang baru akan remaja ini sering murung saat pulang sekolah.
Diduga korban depresi karena sering dirundung di sekolah oleh teman-temannya sehingga bunuh diri.
Kasus-kasus tersebut mengingatkan kita, bunuh diri tidak memandang umur.
Anak-anak, remaja hingga orang dewasa bisa saja mengambil keputusan nekat dan putus asa ini.
Lalu, bagaimana tanggapan warga?
Terkait hal ini.
Karena terlalu banyak memendam semua problem gitu ya, jadi dia nggak cerita ke siapa pun, dia pendam.
Waktu kecil sih, ibaratnya pas dimarahin orang tua, emang gue kayak bukan anaknya gitu.
Nah, kebetulan saya pernah jadi owner coffee shop dan usaha saya harus bangkrut.
Tapi saya menemukan bahwa ada solusinya juga gitu.
Jadi intinya kamu nggak sendirian.
Intinya kamu harus punya tempat untuk curhat.
Bunuh diri sering dikaitkan dengan masalah depresi.
Namun, Into the Light, yayasan yang melakukan advokasi, kajian, serta edukasi mengenai pencegahan bunuh diri di Indonesia menyebut,
Alasan seseorang mengakhiri nyawanya bisa diakibatkan karena berbagai gangguan kesehatan mental.
Memunculkan keinginan bunuh diri adalah karena orang depresi.
Tapi tidak sebatas itu.
Ada banyak sekali masalah kesehatan mental lain ataupun gangguan kesehatan mental lain yang bisa menimbulkan keinginan seseorang untuk bunuh diri.
Dari kacamata kedokteran jiwa, bunuh diri merupakan suatu pelarian bagi mereka yang merasa tertekan.
Baik karena faktor pekerjaan, pernikahan, perundungan, hingga karena gagal dalam mewujudkan sesuatu.
Dinyatakan buat pasien yang paling nggak enak kalau dibilang, kamu kurang berbakti sih.
Membuat pasien menjadi lebih bersalah dan merasa, oh ya saya orang yang paling berdosa di dunia.
Kalau sudah pernah satu kali niat bunuh diri, kemungkinan relapse-nya ada tuh, kekambuhannya.
Satu saat dia akan menjadi lebih berani lagi untuk melakukan tindakan yang lebih berbahaya.
Yang pasti, seseorang yang mulai merasa tidak nyaman dengan situasi kehidupannya.
Membutuhkan perhatian dari teman atau kerabat terdekat.
Terutama sebagai teman curhat dan pendengar yang baik.
Namun jika sudah sampai tahap lanjut seperti halusinasi, dibutuhkan pertolongan profesional.
Pada tahun 2020, Asosiasi Pencegahan Bunuh Diri Indonesia mencatat adanya 670 kasus kematian akibat bunuh diri.
Namun, kasus ini bagaikan gunung es.
Di mana kejadian yang sebenarnya terjadi memiliki angka yang jauh lebih banyak daripada yang tercatat.
Lantas, apa yang bisa kita lakukan untuk mencegah upaya bunuh diri?
Perubahan perilaku merupakan ciri-ciri orang yang membutuhkan bantuan.
Interaksi bersama orang lain menjadi kurang, pola makan berantakan,
Mulai tidak masuk kantor atau sekolah, pola tidur pun berantakan, bahkan mulai ada bisikan atau halusinasi.
Berikut adalah upaya untuk mencegah bunuh diri.
Kunci utama berupa mendengarkan tanpa menghakimi dan berikan validasi terhadap perasaan mereka.
Kedua, pastikan mereka berada di situasi yang aman. Hindari gedung tinggi, benda tajam, serta obat-obatan.
Pastikan mereka dikelilingi oleh orang yang peduli.
Ingatkan mereka bahwa masih ada harapan untuk masa depan secara positif dan apresiasi usaha mereka.
Bagi yang membutuhkan pertolongan, berikut adalah daftar lembaga konseling yang akan mendengarkan tanpa menghakimi.
Menurut Pusat Data dan Informasi Kementerian Kesehatan, ada satu kematian setiap 40 detik akibat bunuh diri.
Kita tidak tahu kapan dan kepada siapa pikiran itu bisa terlintas.
Laurencia Gata, Yudhistira Satria, Jakarta.